Masih merintis outlet camilan lokasinya sejak 2020 silam.
Terus ya menurut saya sih emang kita udah kalah.
Tapi untuk nembus lagi ke top 20, ke top 15 itu lebih susah lagi. Makin berat lagi.
Jadi kita harus masuk 8 dari 10 kali tembakan.